Sementara banjirop masih melanda sejumlah daerah di Jawa Timur. Di Probolinggo,
Tiga kecamatan nyaris lumpuh sejak 5 hari terakhir.
Akibat diterjang banjirop setinggi 1 meter lebih.
Sementara di Trenggalek, banjirop menyebabkan puluhan kios dan warung milik warga terendam.
Sejak hari Sabtu lalu, banjirop menghantui ribuan kepala keluarga di tiga kecamatan.
Kecamatan Paiton, Kerasaan, dan Kecamatan Pajarakan, Probolinggo.
Paling parah terdampak banjir adalah di Desa Kalibuntu, Kecamatan Kerasaan.
Dengan ketinggian air mencapai 1 meter pada Rabu sore.
Akibatnya aktivitas warga nyaris lumpuh karena debit air semakin tinggi.
Dan merusak perabotan dan harta benda warga.
Namun hingga kini warga belum mendapatkan bantuan sedikit pun dari pemerintah daerah.
Ya minta bantuan sama pemerintah ya apa bisa kuat ya ini. Tanggulnya. Iya, tanggulnya.
Kalau ketinggian airnya sampai berapa sentimeter, Pak, tadi, Pak? 1 meter.
Sementara di Trenggalek, banjirop yang terjadi di Pantai Cengkrong.
Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Sejak 2 hari kemarin telah merendam sekitar 60 warung yang berjajar di pinggir pantai.
Banjir yang mencapai ketinggian lebih dari setengah meter ini.
Merendam sejumlah peralatan warung, mulai dari meja, kursi,
Serta perabot lainnya hingga berserakan dihempas air.
Kondisi ini menyebabkan puluhan pedagang tidak bisa membuka usahanya. Menggenangi.
Apa aja Bu di kawasan sini? Ya, semua warung-warung sini. Ada berapa warung Bu sekitar sini? Sekitar 60-an. 60-an warung. Jadi nggak bisa aktivitas jualan ya? Nggak bisa sama sekali.
Kondisi serupa juga terjadi di kawasan wisata Pantai Prigi, Trenggalek.
Banjirop meluap hingga ke jalan dan pertokoan yang ada di pinggir pantai.
Selain itu, banjir juga mengancam sejumlah kapal nelayan.
Yang sedang diperbaiki di tepi pantai.
Untuk mengantisipasi agar tidak terseret banjir,
Para nelayan memasang tali pengaman pada kapal masing-masing.